Pemirsa, invasi yang dilakukan Rusia sejak 24 Februari 2022 lalu kepada Ukraina memang tidak kunjung mereda.
Dampak dari invasi yang dilakukan negara beruang merah itu tidak hanya berimbas pada politik maupun ekonomi saja seperti yang sudah dibahas tadi.
Melainkan juga dunia sepak bola.
Nah, banyak sanksi yang diterima oleh Rusia, tidak hanya dari tingkat regional namun juga hingga dunia, bahkan kini merambah ke dunia game.
EA Sports sebagai pengembang akan menghapus semua klub dan tim nasional Rusia dari game sepak bola FIFA.
Selain itu, final Liga Champions 2021-2022 yang disemula akan digelar di Rusia resmi akan dipindahkan ke Paris.
Ini sebagai langkah atas tindakan Rusia yang menginvasi Ukraina.
Hal itu diputuskan oleh Konfederasi Sepak Bola Eropa UEFA setelah melakukan pertemuan darurat.
Pada 25 Februari lalu.
Semula UEFA menetapkan Gazprom Arena ini atau Stadium Krestovsky di Saint Petersburg, Rusia.
Sebagai venue final Liga Champions akan dipindahkan ke Stade de France di Paris, Perancis pada 24 Mei 2022. 28 Mei, sorry.
Selain itu juga klub asal Jerman FC Schalke 04 juga resmi memutus kontrak dengan sponsor mereka yang berasal dari Rusia, yaitu Gazprom.
Mereka mencopot logo dari jersey-nya ya.
Yang kedua, kita akan lihat.
Nah, timnas Rusia sudah dilarang tampil di semua kompetisi oleh FIFA dan juga UEFA.
Ini sedang mengajukan banding ke Pengadilan Arbitrase Olahraga atau CAS.
Untuk menentang keputusan ini, terutama untuk tampil pada Euro 2022 di Inggris dan juga Piala Dunia di Qatar.
Dan yang selanjutnya kita akan lihat seperti yang sudah saya katakan tadi bahwa Rusia, timnas Rusia akan dilarang bertanding di Piala Dunia 2022 Qatar.
Rusia akan ber.
Kompetisi dengan Polandia untuk babak playoff pada kualifikasi pada 24 Maret nanti ya.
Nah, 24 Maret ini mereka akan berkompetisi dengan Polandia.
Namun karena Polandia menolak untuk bertanding melawan Rusia.
Maka tidak tahu ya.
Secara otomatis Polandia akan langsung maju ke final playoff di jalur B melawan Swedia atau Czech Republic.
Hari setelahnya.
Namun ketiga negara itu juga selain Polandia ada Czech Republic, kemudian yang lainnya menolak untuk melawan Rusia.
Tidak hanya itu, Federasi Sepak Bola Ukraina FFU juga telah mengajukan permohonan kepada Federasi Sepak Bola Internasional FIFA untuk menunda laga playoff Piala Dunia 2022 melawan Skotlandia.
Pertandingan ini dijadwalkan berlangsung pada Jumat 25 Maret 2022 berhadapan dengan Austria atau Wales.
Agar dapat mengamankan satu tempat.
Di Piala Dunia Qatar 2022.
Masih banyak sebenarnya sanksi bagi Rusia.
Klub sepak bola Spartak Moskow dikeluarkan dari Europa League.
Manchester United juga menghentikan kerjasamanya dengan Rusia.
Aeroflot, maskapai penerbangan Rusia yang biasa memberikan dana per musim.